Saya bisa melihat kamu di masa depan. Terima kasih, Nyai. Tapi Nyai tahu dari mana? Ya ampun, ini jitu banget.
Nih, beneran Wan. Namanya juga peramal. Dan bagaimana kamu? San, lu nih San, udah sana.
Oh ya, Ma, kebetulan tamu Papa dari Los Angeles baru aja nyampe.
Jadi kita makan malam bareng mereka ya.
Ya di hotel dong, Ma.
Ya. Oke deh. Ya.
Menurut pandangan saya, kehidupan kamu masa depan sangat berbeda dengan kehidupan saat sekarang ini.
Iya, beneran, beneran nih.
Aduh, saya bakal jadi calon miliarder besar.
Yes. Sani bakal jadi miliarder.
Sesungguhnya Allah merentangkan tangannya di malam hari.
Maka Allah akan memberi tobat pada orang yang telah melakukan kesalahan pada siang hari.
Dan apabila Allah telah merentangkan tangannya pada siang hari,
Maka Allah akan memberi ampunan kepada orang-orang yang telah melakukan kesalahan pada malam hari.
Apabila matahari terbit.

Maka kiamat sudah tiba.
Dan semua anak Adam pasti membuat kesalahan.
Dan sebaik-baiknya orang yang membuat kesalahan adalah orang yang mau bertobat kepada Allah Subhanahu.
Apabila kita sudah diberi waktu sama Allah Subhanahu wa taala.
Alangkah kita baik.
Kita gunakan sebaik-baiknya.
Dan jangan disia-siakan.
Ibu Piti cepat.
Intan dalam bahaya.
Dirampok orang.
Bahkan mau dibunuh.
Dari mana Nyai tahu?
San. Yang tahu.
Lo tau tempatnya? Nyai.
Cepat sudah, jangan bengong saja.

Eh, mau ke mana lu?
Aduh, pada ke mana tadi? Ya, Bu.
Gue yang kena nih.
Oh, tadi Om.
Tuh langsung ngacir tuh tadi.
Weh.
Cepat.
tuh tuh tuh
Lepaskan perempuan itu.
Ayo.
Biar kami atur semua.
Lebih baikan ya kondisinya.
Isi, Bu, ya.
Dulu, saya perawat di panti ini.
Suatu saat, para perampok datang.
Dan memperkosa saya.
Hidup saya hancur. Hancur.
Jangan lakukan itu.
Menurut ramalanku, kamu akan menjadi orang kaya.
Akan diperistri seorang pengusaha besar.
Tapi kalau kamu melakukan hal itu, semuanya itu tidak akan terjadi.
Dia banyak menyelamatkan hidup saya.
Sejak saat itu, semua ramalan-ramalannya
Menjauhkan saya dari segala bahaya.
Seperti malam itu.
Dan kamu percaya dengan semua ramalan itu?
Mbak, bukannya tidak boleh mempercayai ramalan.
Tidak ada satupun yang bisa menolak takdir dari Allah.
Itu yang harus kita ingat.
I don't know.
Tapi yang pasti.
Buktinya selalu benar.
Bagaimana, Nyai? Bagaimana?
Bisa nggak diramal ya?
Hari Minggu kamu akan meninggal.
Jangan marah-marah dulu.
Ini kan ramalan.
Bisa terjadi, bisa juga tidak.
Ada yang mati, Pak.
Ada yang mati. Ya.
Sama orang mati sih takut.
Takut tuh hanya sama Allah.
Cakep bener ramalannya nih.
Saya juga.
Oh iya, terus, terus, terus, terus.
Sekarang hari apa, Pak?
Seminggu lagi aku.
Saya diramal mati.
Kalau ada warisan tuh cepet-cepet tulis deh tuh, Pak tuh ya.
Wah, benar-benar mujarab nih.
Ridwan mesti gua ajak nih.
Habis nasibnya apes mulu.
Seperti janji Allah dalam Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un.
Fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Allah berjanji akan melindungi umat manusia di bumi dan di langit.
Karena Allah Maha Mengetahui lagi Maha Mendengar.
Saya bisa melihat kamu di masa depan.
Terima kasih, Nyai.
Tapi Nyai tahu dari mana?
Ya ampun, ini jitu banget nih.
Namanya juga peramal.
Dan bagaimana kamu?
Tenang, tenang. Nyai, tenang. Nyai, Lu meninggal nih gua punya paranormal nih. Lu pelotot.